Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menginstruksikan agar setiap lembaga pemerintahan daerah menyediakan halte khusus untuk transportasi online.
Menurut Anies, pembangunan halte khusus transportasi online sebagai salah satu solusi mengatasi semrawutnya lalu lintas di ibu kota.
Ada sekitar 425 gedung milik pemerintah DKI yang akan dibangun halte sebagai titik antar jemput transportasi online. Kita mengetahui.
Penjemputan dan waktu-waktu pengantaran adalah waktu di mana sering ada pengumpulan ojek yang menimbulkan gangguan pada arus lalu lintas pejalan kaki dan lalu lintas kendaraan bermotor. Karena itu kantor-kantor di lingkungan Pemprov.
Sekarang diminta untuk menyiapkan tempat untuk transit dan ini bukan pangkalan ojek.
Kalau pangkalan ojek untuk ngetem di situ bisa lama, kalau ini tidak, hanya untuk pengantaran dan untuk penjemputan.